Permukiman warga di Muara Angke Penjaringan, Jakarta Utara kembali digenangi air pasang laut atau rob.
Rob diduga terjadi karena tembok kolam penampung air laut yang jebol pada Juni tahun lalu belum juga diperbaiki.
Banjirop atau air pasang laut kembali menggenangi pemukiman warga di Muara Angke, Penjaringan, Jakarta Utara, Minggu siang.
Akibatnya warga terpaksa beraktivitas di tengah genangan.
Kendaraan roda 2 yang nekat menerobos genangan mengalami mati mesin.

Air pasang laut yang mengenangi pemukiman warga diduga akibat tembok kolam penampungan air laut yang berada di wilayah sekitar Muara Angke sepanjang 30 cm jebol sejak Juni 2016.
Tapi hingga kini tembok itu tak kunjung diperbaiki, hanya ditutup pasir dan karung.
Banjirop juga semakin parah setelah pintu kolam penampungan air laut dibuka oleh petugas penjaga kolam.
Sebagai di sini tuh perawatan mangrove.
Mangrove ini, kolam ini gitu.
Kalau ada sampah apa kan kita bersih.
Soalnya kalau nggak ada kita dibuang sedikit-sedikit air yang nggak dialirin lebih parah.
Jebol lagi itu temboknya.
Oh gitu, makanya dibuka begini Pak ya.
Warga berharap agar pemerintah segera memperbaiki tembok kolam penampungan air laut yang jebol.
Dan memperbaiki kembali tembok kolam yang sudah lama tidak diperbaiki.
Dikhawatirkan tembok akan jebol kembali karena tidak kuat menahan air laut.
Fakih Haitimi, Jakarta.
Hujan deras yang mengguyur wilayah DKI Jakarta Minggu siang.
Mengakibatkan Jalan Panglima Polim Raya, Jakarta Selatan tergenang air setinggi 40 cm.
Akibat genangan air ini, sejumlah kendaraan yang melintas memilih memutar arah.
Tapi tidak sedikit kendaraan roda 4 maupun roda 2 yang memaksakan melewati jalan ini.
Salah satu warga mengatakan wilayah ini memang sering tergenang air.
Terlebih bila hujan turun cukup deras.
Genangan terjadi karena drainase pembuangan air yang tidak lancar. Tinggi, Bang. Sering kalau banjir itu, Mas, parah ini.